Rifat menjadi yang tercepat usai menyelesaikan leg kedua Danau Toba Rally 2022 yang terdiri dari 4 special stage.
Pria yang juga akrab disapa Rifato ini berhasil menang dengan catatan waktu 2 jam 2 menit dan 24 detik.
Meski banyak pereli lain yang spesifikasi kendaraannya lebih diunggulkan.
Rifat justru merasa memiliki motivasi lebih karena mobil yang ia gunakan dapat dikategorikan sebagai mobil rakyat, bukan mobil elit khusus rally.
Kalau mau mobil yang lain yang canggih-canggih, mobilnya nggak ada di Indonesia.
Tapi mobil saya ada. Jadi itu jadi kayak ada satu dorongan dari luar.
Walaupun mereka bukan pembalap, tapi mereka pemakai langsung kendaraan tersebut.
Sehingga itu jadi di seluruh jalanan begitu saya papasan dengan mobil yang sama sama saya itu semua kasih lampu.
Semua kasih ini, Mas, ini mobil saya juga gitu. Jadi ya itulah, mungkin memang secara performance tidak banding dengan yang lain.
Tapi saya yakin pengalaman dari yang saya punya cukup, itu bisa dikompensasi walaupun beratnya setengah mati.
Cuman akhirnya ada faktor skill dan luck yang menjadi satu yang hari ini saya bisa berada di podium tertinggi.
Karena sebelumnya di bulan lalu, saya nggak ada di mana-mana.
Rifat disusul Wakil Gubernur Sumatera Utara Musa Rajekshah bersama co-driver Herfian Suyono.
Di tempat kedua dengan catatan waktu 2 jam 4 menit dan 13 detik.
Pria yang kerap disapa Ijek ini merasa puas dengan trek yang dihadirkan pada Danau Toba Rally 2022 kali ini.
Ia pun optimis penyelenggaraan Asia Pacific Rally Championship tahun depan.
Menjadi landasan diselenggarakannya World Rally Championship di tahun 2020.
Treknya oke, semuanya ada variasi, mulai SS-nya dari empat lokasi ini semuanya oke.
Tapi ini menjadi satu hal yang menarik bagi semua pereli.
Saya dengar juga senang di sini, mudah-mudahan APRC tahun depan lebih baik lagi.
Dan juga WRC yang kita harapkan bisa.
FIA atau Federasi Otomotif Internasional telah menetapkan Sumatera Utara sebagai tuan rumah.
Dua seri Asia Pacific Rally Championship tahun depan.
Salah satunya merupakan seri penutup yang sangat menentukan dalam perburuan gelar juara Asia Cup dan Pacific Cup.
Eko Basro, Nugrah Endrianto, Simalungun, Sumatera Utara.